Sih di sini? Bukan bantuin cariin Sita, tapi malah enak-enakan duduk di sini. Saat selama ini kita udah disia-siain sama mereka.
Pasti mereka sekeluarga sedang kelimpungan.
Mama ngapain sih di sini?
Bukan bantuin cariin Sita, tapi malah enak-enakan duduk di sini.
Saat selama ini kita udah disia-siain.
Sama mereka. Terus sekarang anaknya Dewi, si Sita itu hilang, kita mesti repot.
Ngapain? Nyantai aja.
Mama itu punya perasaan sedikit nggak sih?
Itu kan anaknya Dewi, Ma.
Masa mama nggak ikut prihatin sih?
Mereka juga nggak pernah prihatin sama kita.
Mama itu memang nggak pernah berubah ya.
Lara, jangan nangis terus dong. Lara.
Lara tahu nggak, ibu kamu tuh cantik banget.
Ibu kamu kira-kira lagi ngapain ya, Lara ya?
Sekarang kok Om Gustaf jadi kangen sih sama ibu kamu.
Tapi waktu dari pergi sampai sekarang juga belum nelfon-nelfon.
Lara, nih, nih, nih, tuh mainan nih, nih, nih.
Lara, panjang umurnya nih ibu kamu nih.
Bentar ya, Om angkat dulu.
Gustaf, gimana keadaannya Lara?
Alhamdulillah Non, baik-baik aja. Kan Gustaf yang jaga.
Dia udah bisa ngapain aja?
Dikasih makan malah muntah terus.
Terus nangisnya nggak berhenti-berhenti lagi, Non.
Kalau saya panggil, itu juga nggak nengok-nengok.
Kayaknya reaksinya kurang gimana gitu, Non.
Udah, pokoknya aku akan terus kirimin uangnya.
Jangan lupa periksain terus.
Ke dokter Gustaf ya.
Ingat, periksa ke dokter terus ya.
Yaudah, Lara mana? Aku mau ngomong sama dia.
Boleh, Non, boleh.
Lara pokoknya harus sabar ya.
Tapi Lara harus sabar.
Ibu di sini lagi cari uang.
Ibu pasti akan kembali sama kamu.
Lara harus jadi anak yang baik ya.
Jangan nyusahin Om Gustaf.
Pasti umurnya 1
Kasihan, Bu, Pak.
Anak saya belum makan dari pagi nih.
Eh, kayaknya bukan anaknya ya.
Pak, anaknya bukan sih?
Masa anaknya cakep bapaknya dekil kayak gitu sih?
Biar bapaknya jelek, anaknya cantik.
Gak sembarangan kalau ngomong.
Dapet duit banyak.
Malah diomel-omelin orang.
Malah mau dilaporin polisi lagi.
Lagian ini anak siapa sih?
Nggak ada di tong sampah.
Pada gua kena masalah.
Tinggalin aja.

Just doing my best.
Out. Everything just feels like.